Dan melalui sambungan Skype kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di KBRI Kuala Lumpur, Malaysia.
Selamat siang Taza. Taza, sejauh ini bagaimana pelaksanaan pemilu atau pemungutan suara yang ada di KBRI sejauh ini?
Cuaca di Kuala Lumpur, tepatnya di depan KBRI Kuala Lumpur ini sangat terik sekali. Dan dengan cuaca seperti ini, dengan banyaknya orang yang membludak hingga ke jalan, memang membuat saya lihat banyak sekali warga negara Indonesia kita yang semula.
dengan cuaca seperti ini dengan banyaknya orang yang membutuhkan kejalanan memang membuat saya lihat banyak sekali warga negara indonesia kita yang semula antusias untuk melakukan pemilihan

Kalau Anda lihat di belakang saya ini mereka antriannya cukup panjang juga.
Jadi memang tidak semua WNI kita diperbolehkan untuk masuk begitu karena pada saat ini jumlah PPS yang berada di dalam.
Memang tidak terlalu banyak, sehingga WNI yang sudah datang ini tidak bisa semuanya langsung masuk ke dalam.
Lalu kemudian mereka ini menunggu di luar.
Adapun memang karena banyaknya orang yang berada di sini, memang terkait dengan antriannya sendiri menjadi sangat berantakan.
Sehingga banyak orang yang juga sudah mulai capek, saya dengar beberapa di antaranya memutuskan untuk pulang.
Karena mereka sudah menunggu sejak pukul, ada yang dari pukul 6 pagi, jam 7 pagi, tapi sampai sekarang masih belum bisa masuk.
Sehingga mereka memutuskan untuk kembali.
Ke rumah mereka masing-masing.
Karena memang tidak semua dari WNI kita di sini yang akan memilih pada hari ini memang memiliki waktu libur satu hari begitu.
Mereka hanya mendapat waktu libur setengah hari saja.
Mereka berharap sebelum pukul 12 siang mereka sudah bisa selesai melakukan pemungutan suara.
Namun kemudian hingga siang hari ini Alfian sudah di pukul 1 waktu Kuala Lumpur masih juga belum selesai dilakukan begitu.
Dan ini tidak terjadi hanya di KBRI saja.
Di Wisma Duta tadi juga saya
mereka sudah selesai ke sana
Seperti yang kita lihat tadi sebelumnya, Alfian, bahwa di sana pun juga antrian juga sangat panjang sekali.
Berantakan juga antriannya.
Tidak ada aturan begitu karena memang masyarakat kita pun sendiri tidak ada kedisiplinan untuk mengantri.
Sehingga memang banyak yang sudah mendapat nomor antrian tidak bisa masuk.
Lalu kemudian mereka yang belum mendapatkan nomor antrian, mereka juga berharap bisa masuk ke dalam mendapatkan nomor antrian dengan cara yang berdesak-desakan.
Sehingga memang saya lihat juga bahkan.
WNI kita yang membawa bayi, balita, dan juga lansia, mereka bahkan cukup kesulitan dan mereka memilih untuk duduk di bawah-bawah pohon ataupun mereka berhenti di sebuah rumah makan begitu untuk berteduh.
Mereka pun tidak tahu bagaimana apa yang harus mereka lakukan begitu pada saat ini.
Kemudian memang menjadi pertanyaan-pertanyaan mengapa yang awalnya ada lebih dari 86 lokasi yang harusnya dibuka untuk 255 TPS untuk menampung.
Kurang lebih 127 ribu.
WNI yang terdaftar sebagai daftar pemilih tetap di wilayah Kuala Lumpur yang memilih untuk memilih secara langsung di TPS ini kemudian hanya dapat ditampung di 3 TPS saja.
Hingga saat ini memang dari PPLN Kuala Lumpur belum memberikan penjelasan mengenai apa penyebab dari awalnya 80 lokasi kemudian menjadi 3 lokasi ini saja.
Bayangkan Alfian, harusnya dari 8 pagi sampai jam 6 pagi ini hanya ada beberapa ratus orang saja yang berada di sini.
Namun kemudian tiga lokasi ini harus menampung.
Pungut suara lebih dari 100 ribu WNI yang akan memberikan hak suara mereka pada hari ini.
Dan hingga saat ini PLN belum memberitahukan apa kemudian rencana mereka, apakah mereka akan menutup tepat pada pukul 6, apakah nantinya ada tempat-tempat lain, apakah ada waktu tambahan.
Hingga saat ini memang ini adalah pertanyaan-pertanyaan yang belum dapat dijawab oleh pihak KBRI.
Dan kita berharap bahwa pada hari ini seluruh WNI yang berada di Malaysia ini dapat memberikan hak suara mereka.
Namun dengan melihat seperti ini,
Saya lihat banyak yang sudah mulai menyerah dengan cuaca yang sangat panas.
Mereka ini sudah mulai menyerah.
Ada beberapa yang saya lihat ini sudah mulai pulang, padahal mereka belum memberikan hak suara mereka.
Namun kemudian kita akan menunggu lagi nanti sampai sore hari nanti seperti apa. Seharusnya.
Dan tidak hanya DPT saja, Alfian, karena juga ada daftar pemilih tambahan juga yang kemudian diperbolehkan untuk datang.
Awalnya mereka diperbolehkan datang pada pukul 3 sore hingga pukul 6 sore untuk memberikan hak suara mereka.
Namun kemudian karena ada perubahan lokasi.
Dan juga perubahan status quo pada saat ini memang ada perubahan bahwa daftar pemilih tambahan ini dapat memberikan hak suara mereka mulai pukul 12.
Namun kemudian ini tetap agak ricuh begitu ya.
Antriannya tetap berantakan.
Dan kita tidak tahu seperti apa nantinya hasil dari pemilu secara langsung dengan TPS di Malaysia.
Saya bahkan mendengar Alfian bahwa ada salah satu orang WNI kita yang mencoba untuk ke sekolah Indonesia Kuala Lumpur begitu.
Sangat menyerah karena memang sangat penuh sekali di sana.
Ada juga kericuhan karena orang mulai capek.
Dia ke Wisma Duta.
Di Wisma Duta pun juga sama.
Hingga kemudian banyak orang-orang yang kemudian mengeluhkan hal ini bahwa koordinasi dan juga protokol terkait dengan pemungutan suara di saat ini.
Jika dibandingkan dengan tahun 2014 memang cukup berbeda dan juga cukup berantakan, Alfian.
Ya, Mumtaza, apakah tidak ada antisipasi sebelumnya dilakukan oleh PPLN di sana?
Melihat bahwa ada beberapa lokasi kemudian dipusatkan hanya menjadi 3 lokasi saja.
Antisipasi keamanan, kemudian antisipasi antrian dan sebagainya.
Sebenarnya antisipasi-antisipasi ini sudah ada.
Namun sayangnya memang kalau kita lihat dari faktanya memang antisipasi tersebut nampaknya tidak diambil dengan baik.
Terkait dengan pengamanan sendiri, saya melihat di sini ada polis Diraja Malaysia.
Mereka melakukan pengamanan di sini.
Beberapa polisi.
Saya lihat setidaknya ada 30-an orang kepolisian.
Ada beberapa mobil polisi di sini.
Mereka memastikan tidak hanya melindungi warga negara Indonesia yang berada di sini dari kericuhan.
Memastikan bahwa kedua pendukung dari Capres 01 dan juga 02 ini tidak ricuh.
Namun juga memastikan bahwa jalur arus lalu lintas di sepanjang Jalan Tun Razak, tepatnya di depan KBRI Kuala Lumpur ini tidak tersendat.
Karena ini juga menjadi kewajiban mereka.
Memastikan arus lalu lintas bisa tetap lancar.
Dan juga memastikan bahwa masyarakat yang berada di sini tidak kemudian menyebar.
Jalan menutup jalan yang ada.
Kalau kita lihat saat ini memang pengaman cukup baik.
Di sini juga saya melihat bahkan ada 3 ambulans yang disiapkan untuk mengantisipasi.
Jika nantinya ada WNI yang mungkin telah mengantri, cuaca terik, mereka mungkin capek ataupun mengeluh sakit.
Di sini juga ada ambulans dan juga ahli medis yang kemudian telah bersiaga.
Hanya saja memang terkait dengan koordinasi atas antrian, pengambilan nomor antrian dan juga untuk mereka bisa masuk ke dalam.
Ini tidak dapat dilakukan dengan baik.
Karena sebelumnya mereka mendapat informasi mereka dapat memberikan hak suara mereka di lebih dari 80 lokasi.
Alfian, namun tiba-tiba.
Pada saat hanya tadi malam, kurang lebih pada pukul 10-an malam, saya dapat informasi pada Sabtu malam bahwa.
TPS yang dibuka hanya di 3 lokasi saja.
Dipastikan hanya ada di KBRI Kuala Lumpur, Wisma Duta Kuala Lumpur, dan juga di Sekolah Indonesia Kuala Lumpur.
Jadi mereka yang sebelumnya berada
Sana untuk misalnya memberikan suara mereka di Ampang, di Cyberjaya.
Kemudian mereka harus berkendara lebih jauh dan semuanya menumpuk.
yang kemudian saya rasa ini menjadi suatu permasalahan

Beberapa TPS ini mereka semuanya harus berkumpul di sini untuk memastikan bahwa seluruh WNI kita dapat memberikan hak suaranya, Alfian.
Ya, Mumtazah, terlepas dari pemungutan suara yang dilakukan hari ini yang sedikit agak kacau,
Lalu sejauh ini bagaimana hasil investigasi terhadap kasus beberapa waktu lalu yang sempat terjadi pencoblosan surat suara yang dilakukan sebelum masanya ini?
Hingga saat ini kita masih belum dapat informasi terkini terkait dengan apa hasil investigasi tersebut.
Kemarin bahkan sepanjang hari saya menunggu di depan KBRI.
Kita menunggu di KBRI untuk mendapatkan informasi terkini dari PPLN Kuala Lumpur ataupun dari Panwaslu Kuala Lumpur atau bahkan dari Bawaslu RI.
Yang hingga saat ini anggotanya masih berada di Malaysia, namun kemudian hingga kemarin malam.
Saya masih gagal untuk mendapatkan informasi terkini. Dari pihak BPN sendiri kemarin, mereka menyatakan bahwa pada pukul 3 pagi.
Balai Polis. Hanya saja memang dari Balai Polis sendiri saya masih belum mendapatkan konfirmasi.
Pastinya apakah barang bukti ini benar sudah berada di tangan mereka dan juga dari pihak.
KBRI sendiri dan juga Panwaslu, PPLN dan juga dari pihak KBRI sendiri sayangnya masih belum.
Memberikan konfirmasi ataupun update terkini mengenai keberadaan barang bukti dan juga hasil.
Ingin menginvestigasi. Dari informasi yang saya dapatkan juga pada hari ini, Alfian Hashim.
Ashari, Komisioner KPU juga sudah kembali ke Malaysia kemarin pada hari Jumat. Hashim sudah.
Kembali ke Indonesia melakukan rapat pleno dengan anggota KPU lainnya untuk memberikan informasi terkini.
Mengenai hasil investigasi sejauh hingga hari Jumat begitu kepada anggota KPU lainnya. Namun kemudian pada hari ini.
Hasim sudah juga berada di KBRI untuk memantau secara langsung bagaimana pelaksanaan pemilu di
Malaysia dan juga untuk mendapatkan update terkini terkait dengan investigasi. Karena
menurut informasi yang terdapatkan hingga tadi

KPU RI yang seharusnya berada di Malaysia dengan harapan mereka dapat melihat secara langsung barang buktinya untuk membuktikan apakah surat suara tersebut asli ataupun tidak.
Hingga saat ini masih belum mendapat kesempatan untuk bisa melihat secara langsung surat suara tersebut untuk kemudian bisa memastikan apakah surat suara tersebut benar asli ataupun tidak.
Ataupun jika memang asli, apakah struktur tersebut benar-benar dicoblos secara ilegal ataupun tidak.
Ini yang kemudian saya dapatkan informasinya belum dilakukan oleh KPU dan juga Bawaslu karena memang sebelumnya dari pihak Polis Diraja Malaysia masih melarang siapa pun bahkan termasuk dari staf KBRI, Panwaslu, PPLN.
Bawaslu dan juga KPU RI untuk masuk ke TKP karena belum dilakukannya olah TKP oleh pihak forensik kepolisian di Raja Malaysia.
Namun kemarin kalau kita dapat informasi dari BPN ini sudah kemudian dikeluarkan, sudah dibawa ke kepolisian.
Ini yang kemudian masih kita belum ketahui apakah KPU dan juga Bawaslu kemudian sudah kesempatan untuk kemudian melihat secara langsung barang bukti tersebut.
Karena hingga saat ini kami pun juga cukup sulit untuk masuk ke dalam dan untuk cukup sulit juga untuk melakukan komunikasi dengan kedua pihak tersebut.
Baik.
Terima kasih Mumtazah Chatradiningrat langsung dari Kuala Lumpur, Malaysia.